Hampir setiap pagi saya menyambangi sejumlah kawasan di Jakarta Selatan untuk
Berbagi makanan dengan kucing-kucing liar.
Aksi ini semakin rutin saya lakukan, terutama di saat masa PPKM. Pumpkin, Pumpkin kamu mau makan apa? Pumpkin makan ikan ya?
Ini adalah kucing-kucing liar yang ada di kawasan Jakarta Selatan. Berdasarkan data dari Dinas
Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian. Di tahun
2018 ada 29.500 ekor kucing.
Nah, itu jumlah yang bisa berlipat ganda di tahun 2021. Mungkin jumlahnya bisa di atas 30.000 kucing.
Dan semua rata-rata kucing-kucing ini membutuhkan makanan, terutama di era seperti PPKM, kemudian juga.
Restriction movement seperti saat ini, di mana mereka kesulitan mencari makan karena sejumlah warung.
Restoran dan juga perkantoran seperti di kawasan ini semua tutup dan mereka

Kali ini saya bersama Rina Mariana, salah satu pecinta kucing yang sudah sejak 2016 rutin juga memberikan makanan bagi kucing-kucing liar di kawasan Mega Kuningan.
Ia menyisihkan biaya 800 hingga 1 juta rupiah per bulan untuk pakan kucing liar.
Kasian ya, karena sejak saya piara binatang itu jadi rasa kasihan dengan hewan lain tuh muncul.
jadi terus setiap beli kucing kucing itu muncul dan saya juga berpikir bahwa ini adalah kekuatan yang sangat penting untuk kita
Lihat jalan, apalagi kan sekarang lagi banyak yang WFH.
Kucing-kucing di jalan kan biasanya bergantung dengan ya belas kasih para pekerja yang lagi makan di pinggir jalan.
Nah sekarang karena sepi, nggak ada yang kasih makan, jadi saya setiap hari street feeding.
Populasi kucing di Jakarta diketahui terus bertambah.
Apalagi satu kucing betina dalam setahun bisa melahirkan 12 ekor anak dengan masa kehamilan antara 50.
Dengan pertambahan ini butuh adanya aksi untuk mengendalikan populasi kucing.
Pemerintah DKI Jakarta sendiri memiliki rencana pembangunan taman kucing. Satu ekor, Bu.
Namun vaksinasi diperlukan agar hewan liar tak menularkan rabies. Iya.
Pada tahun 2004 sampai sekarang kita harus mempertahankan daerah bebas rabies.
Dalam waktu dekat yang sudah kita mulai, kita akan membangun taman kucing.
Nah, Taman Kucing ini sekarang dalam ada beberapa pilihan lokasi seperti itu.
Selain vaksinasi, sterilisasi kucing juga dilakukan untuk mengandalkan populasi.
Proses sterilisasi kucing dilakukan minimal saat kucing berusia 6 bulan.
Jika betina, jangan dilakukan saat kondisi tengah mengandung.
Steril harus dilakukan saat kondisi kucing sehat dan tidak sakit.
Jadi yang jelas sih dia jadi diem, jadi nggak mau main-main.
Misalnya biasanya dia kalau kita kasih makan lari-lari, sekarang kok diem aja, berarti kan dia nggak mau makan ya.
Terus bulunya berdiri itu biasanya paling gampang kelihatan.
Peduli kucing liar dapat dilakukan dengan melibatkan dokter hewan.
Agar jika kucing sakit bisa mendapat penanganan tepat.
Tim Liputan CNN Indonesia.